Eh, ibu-ibu, bapak-bapak, gini aja deh.
Mendingan ibu-ibu sama bapak-bapak berpencar ke sana aja nanti ke arah lorong.
Saya sama Bu Menik ke arah sana ya.
Iya betul, Bu, ya.
Kita berpencar ya.
Ke mana sih ini anak, ampun.
Ih, jorok, emangnya kucing.
Ya, akhirnya kering. Ya udah ayo cepetan cepetan. Ayo.
Pak RT, sebentar Pak RT. Kenapa lu?
Ente kenapa lagi sih, Bang?
Tahu tiba-tiba perut gue mendadak mules.
Ya, biasaan ini mah.
Udah tahan aja.
Kalau giliran terus gini kapan nyampe ke sekolahnya kita teh?
Bukan masalah kayak begitu, udah di ujung.
Udah deh Bu Ranti, lepas aja kasihan daripada brojol di jalan.
Ya tahan aja dulu, biarin aja uprat apreti jalan. Yang penting kita buru-buru nyampe sekolah.
Ya, belepetan dong.
Cecer dong, Bu. Bau kan nggak enak.
Cari tutup botol, pendet tuh ujungnya.
Pak Rete, kalau sama Hansipers mau tetap bolak-balik ke MCK terus.
Saya mau duluan ke sekolah.
Tahan aja, tahan.
Satu lagi dikantongin kalau kata orang dulu.
Lah iya, ntar sambil jalan cari batu.
Dah, yuk jalan.
Bebeng-bebeng lah gua.
Anak-anak ke mana sih?
Aduh, kok gak ada yang jawab sih?
Oh, jangan-jangan terjadi sesuatu sama anak-anak.
Ke mana sih?
Pocong bagus banget. Balikin.
Gak bisa dibiarin.
Apaan tuh, Rafa?
Ya, apaan tuh?
Ini berat banget nih.
Iya, berat nih.
Kita berdua masih agak kenceng ya.
Panjang banget ya.
Pak Rete. Loh, Mochi juga hilang anakku.
Aduh, laleungitan.
Sabar dulu, Bu Ranti.
Ali, Rafa, dan juga anak-anak sudah pasti akan ditemukan secepatnya.
Sabar dulu, tenang dulu.
Pak Rete, aduh gimana Pak Rete?
Kalem, kalem, bismillah lah.
Waduh, waduh, rombongan.
Wah, rombongan nih, rombongan nih.
Waduh, si Bu Benik bawa pasukan.
Kieu aya naon itu Bu Menik?
Iya, Pak RT, saya tuh nyari Adam.
Tadi sih pamitnya mau ke sekolah.
Tapi sampai hari ini belum pulang, Pak RT.
Sama kan?
Ah, Pak Rete ah.
Kata bu guru.
Si anak-anak pada hilang, Bu Meni.
Sama juga si Adam hilang juga.
Iya, Bu Menik.
Anak-anak teh hilang termasuk anak saya.
Termasuk Mochi anakku.
Ini semua kelalaian saya, Bu.
Ih, nggak bisa minta maaf doang dong, Bu.
Ibu tuh harus tanggung jawab.
Ibu tuh mesti tanggung jawab loh, Bu.
Atuh ieu teh duh.
Ke sana kali Pak Rete coba.
Mana sih?
Karena aku.
Kenapa kamu kayak mau jualan sih? Oce.
Ke mana sih ini anak?
Ibu-ibu, bapak-bapak.
Mendingan ibu-ibu sama bapak-bapak berpencar ke sana aja.
Nanti ke arah lorong, saya sama Bu Menik ke arah sana ya.
Iya, betul, Bu.
Kita berpencar ya.
Ini anak ampun.
Denger gak?
Itu suaranya.
tunggulah aku anak
April. Aduh.
eh hansi pers tolong selamatin mereka terus
Cepet cepet bebasin mereka.
Siapa?
Ya.
Sabar, sabar Bu Ranti.
Tapi tadi kita dikunciin.
Pak RT, tadi kita dikejar sama pocong.
Pocong bisa kunci pintu.
Nggak tahu, Bang.
Tunggu Pak RT.
Itu siapa yang tidur ya?
Bapak itu.
Aduh, bundar gitu mah pasti Adam.
Adam, bangun, Dam.
Kenapa jadi tiduran di sini sih, Adam?
Zara, bangun.
Tante, aku takut, Tante.
Iya. Aku.
Bantu.
Aku takut.
Takut, Bu.
Ya udah, anak-anak gak usah pada nangis atuh.
Sekarang kalian tenang.
Kalian itu udah aman.
Sekarang kan udah ada bibi ya, udah ada tante ya.
Nggak usah takut lagi ya.
Sekarang tinggal nyari si Mochi sama Rafa.
Yaudah yuk kita cari yang lain aja ya Pak yuk.
Itu.